Saya berani kasih 1 juta, Mbak.
Uang ini mudah-mudahan cukup buat bawa Abdul ke rumah sakit.
Ren, sorry ya gue terlambat.
Soalnya tadi gue ada urusan.
Gue tuh udah nungguin lo dari tadi, tau nggak?
Tadi gue udah ketemu sama si Opi.
Ya udah, langsung aja gue ancam dia.
Awas aja kalau dia masih berani ngedeketin Tristan.
Habisnya gue tuh gregetan banget sama dia, Ra.
Udah dia berani ngedeketin Tristan.
Dia berani ngerjain lo lagi.
Jadinya buat ngelengkapin pembalasan kita.
Gue tabrak aja tuh anak.
Terus sekarang lo punya rencana apa, Ra, buat ngerjain dia?
Ren, gue nggak tahu.
Otak gue lagi blank.
Seorang Laura otaknya bisa ngeblank juga.
Emangnya kenapa sih, Ra?
Sampai lo takut banget dilaporin ke polisi.
Gue jual HP-nya.

Butuh uang.
Untuk biaya rumah sakit anak kecil yang gue tabrak.
Terus dia anak asuhnya Opi.
Terus Opi itu
Lo tau kan bokap gue tuh udah nagih tuh handphone.
Dan kalau bokap gue tahu handphone itu ada di lo,
Eh, Daddy, HP Rene tuh jatuh ke got atau jatuh di mall.
Tuh gampang lah gimana.
Gue gimana? Gue butuh duit.
Nanti deh kalau gue punya uang lagi.
Gue kasih semuanya.
Pokoknya seharga HP itu.
Pokoknya gue nggak mau tahu.
Gue mau handphone gue balik dalam 1 minggu.
Ini buat apaan?
Udah, itu uang buat bawa Abdul ke rumah sakit.
Aku tahu nggak banyak, tapi cukuplah buat 2-3 hari.
Kamu dapat dari mana?
Udah, gak usah pikirin. Pokoknya uang itu halal.
Kamu jangan khawatir ya.
Kok bengong sih? Udah cepetan bawa Abdul ke rumah sakit.
ya udah kalau gitu aku ke rumah sakit maaf dulu ya
Yaudah, aku ikut.
Kamu di sini aja. Kabarin yang lain.
Nanti kalau Abdul dapat kamar, aku kabarin kamu ya.
Ya, tapi Opi pesan sama Bapak kalau kamu itu tidak boleh jemput Opi.
Iya, Opi sudah pulang duluan.
Pak, Pak, nggak mungkin, Pak, nggak mungkin kalau dia pulang duluan.
Bapak tidak tahu pesannya Opi begitu.
sudah eh cepetan
pak pak pak
sudah kakinya kakinya
Aku gak mau berurusan sama Rey.

Aku gak mau dituduh ngerebut kamu, Ta.
An.
Di rumah sakit.
Anfa lagi? Enggak, cuma.
Rangga tuh pengen bawa Abdul ke rumah sakit biar cepet sembuh.
Terus lu ngapain masih di sini?
Bukan.
Harusnya udah pulang.
Question lo tuh aneh banget sih.
Pertanyaannya selalu
Aja aneh. Lo.
Nyuruh gue tinggal di rumah ini untuk jagain Abdul.
Terus sekarang lo ngusir gue.
Gue nyuruh lo untuk ngerawat Abdul.
Tapi gue juga tahu.
Lo pasti ngadu ke Rene kan soal Tristan?
Kalau dia ke sini, iya kan?
Teman baik gue sedunia.
Gue bukan cewek kayak gitu.
Gak usah munafik deh jadi cewek.
Jadi mendingan sekarang lo pergi.
kalo lo mau melihara orang kayak lo tau ga yang punya mulut tajem
Eh, awas ya.
Kalau lo sampai berani balik lagi ke sini.
Dan satu hal lagi.
Kalau lo juga sampai berani bilang gue ngerebut cowok temen lo.
Bales lo. Udah deh, cepetan pergi.
Tahu tuh, diusir sama Opi.
Kamu tunggu sini dulu.
Kak, pokoknya Opi nggak mau kalau dia tetap tinggal di sini.
Kakak nggak tahu sih gimana dia kelakuannya sama Opi, Kak.
Dia sama temen-temennya.
Tapi dia udah nolong kita, Pi.
Dia yang biayain Abdul.
Kak, seberapapun maksanya kakak, Opi tetap nggak mau dia tinggal di sini.
Terserah kamu mau setuju atau enggak.
dia tau engga
dia tetep tinggal disini
Kamu tetap tinggal di sini ya.
Ya, terserah aja.
Pi, kamu harus bisa.
ya terus raja
Anggap dia.
ya terus raja

anggap dia keluarga kita
anggap dia keluarga kita
pokoknya munichura juga dengerin pak
Sampai jumpa.